Pers pernikahan kita tahan setelah press conference. Kita lanjutkan, silahkan turut mengundang Mbak Ayunda Wardani.
Membantu persiapan pernikahan.
Raisa dan Hamish serta Mbak Akte Kalengka dari Hamish.
Wiley. Tadi alhamdulillah pernikahan.
Mereka akad nikah telah dilaksanakan pukul 9 waktu Indonesia.
Di Hotel Ayana Mid Plaza Jakarta. Thank you so
Ya, mari kita mulai saja.
Sudah siap di depan. Coba ini pertanyaannya udah proses lagi, cuman tenang.

Kecil kan ada ya, kita suka.
Memimpikan pengen banget punya suami kayak gini gitu.
Aku berada di industri ini.
Nggak pernah ya ngomongin tentang.
Jadi ini agak aneh sebenarnya.
Cuma kalau buat aku,
Hamish tuh orangnya.
Dia passionate banget.
Dan dia dari pertama nggak pernah ragu.
Jadinya aku juga nggak ada alasan untuk ragu sama dia.
Terus apa lagi ya?
Dia apa ya? Dia ngemong.
Ya pokoknya gitu deh.
Nggak apa-apa ya. It's okay. Bahasa.
Sunda aja. Boleh. Mau lihat istri saya dong. Oh. Ya, saya ketemu satu.
Energi dari Yaya yang saya belum pernah ketemu.
Dia tuh ada selalu nge-support semua yang saya pengen jalanin.
Membuat saya jadi manusia yang lebih baik.
Dia sangat percaya, sangat komitmen dengan saya dan.
She loves me and that's the energy yang saya perlu.
Dari awal saya bilang, you give me that energy and I'll be unstoppable. Oh. Jadi
Itu kayak itu dan itu terus-terus nggak pernah ada berhenti-berhentinya.
So it's dapat support seperti itu dari orang yang saya sayang.
Oke, sampai akhirnya sampai di hari ini ya, Hamish ya dan juga Yaya.
Kalau kita ngomongin soal persiapan pernikahannya.
Nah, kita di sini semua tahu kalau kalian berdua tuh sibuk banget.
Persiapkan ini seminggu kemarin ya.
Ya. Jadi si Yaya kayak semua tuh udah tahu dia manggung mungkin 2-3 kali seminggu.
Jadi keluar kota terus setiap kali saya ambil kerjaan.
Saya juga keluar kota bisa seminggu di kampung mana gitu.
Jadi kita mungkin ketemu dalam satu sempet ya satu bulan itu bisa.
Kalau untung 5 hari.
Dan kita harus siapin kawinan, lamaran, semuanya.
Jadi proses itu semua sangat-sangat dibantu dengan orang-orang di sekitar kita.
Karena kita ya colongan waktu banget.
Kadang-kadang dia lagi manggung di Surabaya, saya terbang untuk lunch sama dia.
Habis itu balik lagi.
Karena emang gak ada waktu.
Susah sekali cari waktu berdua. Mhm.
Sampai akhirnya kalian tiba di hari ini.
Sampai nanti tentunya, amin ya.
Seumur hidup akan meluangkan waktu bersama.
Oke, kalau Yaya sendiri mungkin boleh tambahin ya.
Persiapan menuju hari H sampai akhirnya terlaksana nih.
Kalau misalnya cewek sih pasti udah punya.
Dream weddingnya seperti apa.
Jadi mungkin emang.
Ya, alhamdulillah ketemu.
Orang-orang yang tepat untuk ngerjain.
Apa ya, emang kita nggak pernah mikir.
Untuk punya wedding yang gimana gimana banget.
Asal yang dekat-dekat kita.
Ngerjainnya pakai hati juga, kita udah seneng.
Ini satu experience yang saya belum pernah ngerasa.
Kayak Hamish juga besar di Australia, di Sumba, di Bali.
Semua orang datang untuk.
Support Hamish waktu kemarin di pengajian.
Itu yang gak ternilai ya, Hamish ya.
Semua orang tercinta mensupport kalian berdua.
Sampai hari H ini.
Dan ini tentunya nggak lepas dari.
Persiapan dan juga.
Perbantuan dari tim yang luar biasa.
Dari Bridestory tentunya.
Hadir bersama dengan kita Mbak Ayunda.
Boleh diceritakan sedikit?
Mbak, untuk peran Bridestory dalam
Membantu persiapan pernikahan Raisa dan juga Hamish.
Kita membantu Yaya.
Dan Hamish dari awal, dari mulai.
Lamaran, kemudian.
Berlanjut sampai hari ini.
Kita membantu dari mulai proses pencarian vendor.
Jadi semua hal-hal yang kita persiapkan.
Untuk pernikahan ini. Gitu.
Pernikahan Yaya sama Hamish gitu.
Konsep pernikahan yang akhirnya.
Sampai hari ini dilaksanakan tuh mungkin boleh.
Di-share juga untuk teman-teman yang mungkin pernah.
Sulit untuk mewujudkan pernikahan.
Impian mereka berdua karena.
Setelah kita sebelumnya ngobrol-ngobrol.
Kita beberapa kali meeting dulu.
Mereka berdua semua suka yang semua yang.
Hal yang berbau natural.
Kemudian yang simple gitu, semua yang.
Intimate, dikelilingi oleh sahabat terdekat.
Untuk dekorasinya sendiri.
Karena mereka suka yang natural itu.
Ke tema yang rustic.
Jadi pemilihan warnanya kita didominasi.
Dengan warna pastel.
Yang dikombinasikan dengan.
Dedaunan dengan beberapa.
Oke, baiklah. Nah, selain
Dari Mbak Yuni cukup panjang ya.
Mbak Akte untuk sampai di hari ini.
Untuk prosesi pernikahan yang.
Baik, selamat sore semuanya.
Sore. Kami dari RT Organizer.
Mungkin saya Agustus 2017 kemarin.
Di mana Raisa.
Pengajian, kemudian siraman.
Dan juga ada acara.
Adat Sunda, Ngayak Sereh.
Pada malam harinya tanggal 29.
Dilanjutkan juga kemarin.
Di mana Hamish mengadakan.
Pengajian tanggal 2 September 2000.
Yang mana diundang teman-teman dekat.
Dan kerabat dekat dari Hamish.
Untuk acara kemarin. Dan hari ini.
Tanggal 3 September, rangkaian acara.
Pernikahannya dimulai dari acara.
Akad nikah pada pagi hari.
Yang dimulai pukul 9 pagi tadi.
Yang puji Tuhan berjalan dengan.
Dilanjutkan dengan acara adat Sunda.
Dan acara ramah tamah.
Atau acara resepsi siang setelah itu.
Dan tidak lupa juga.
Nanti malam akan dilanjutkan lagi.
Dengan resepsi makan malam.
Dan tentunya semua ini bisa.
Berjalan dengan baik berkat kerjasama.
Yang baik dengan Bright Story Team.
Tentunya juga dengan.
Raisa dan Hamish yang begitu baik hati.
Sekali kepada kita, kompak juga.
Selama persiapan sampai dengan hari H.
Oke, congratulations sekali lagi.
Dan tidak lupa juga tempatnya.
Di sini acaranya untuk tanggal 31.
Oke, terima kasih. Oke, terima kasih sudah.
Hampir di penghujung acara bisa dibilang.
Alhamdulillah, dan tentunya.
Kita dong ada Yaya pasti muncul lagi nih.
Hashtag Hari Patah Hati Nasional.
Ampun ya, netizen biasa.
Ini berarti salah satunya nggak patah hati tuh yang.
Nasional lah, ini hari berbahagia semua gitu.
Hamish mungkin atau Yaya ada tanggapan?
Sebenarnya kita appreciate the
Good energy dari semua orang.
Karena emang meme sekarang lagi.
Trendy banget untuk meme yang lucu-lucu, hashtag.
Tapi yang kita sebenarnya terima kasih.
Dapat energi dari semua orang.
Dan entusiasme udah kayak gitu. Dan
Terima kasih semua yang netizen.
Dan semua yang follow kita.
Dan support kita.
Oke, mungkin Yahya mau ditambahin.
Hamish, wow, sekarang sebutannya udah gitu ya.
Yaya sendiri nanti ada rencana nggak sih?
Untuk ikutan traveling gitu sama Hamish?
Semua orang kayak, "Kapan, Kak?"
Ya gimana ya, diajak ke mall aja dibilang check in di hotel ya.
Susah zaman sekarang.
Dari kemarin kita sangat sibuk.
Dengan kegiatannya masing-masing.
Terus juga menghindari.
Banyak sekali ya emang.
Nggak mudah ya berada di dalam.
Relationship yang diliatin banyak orang.
Pasti dong, abis selesai.
Ya, pastinya pengen banget ditunjukin.
Ini pertama kali.
Depan media akhirnya disebut suami dan istri.
Gitu ya. Semuanya happy banget.
Dengernya. Kalau untuk ke depannya project
Atau misalnya ada acara dalam waktu dekat?
Silahkan dikasih icip-icipnya dulu.
Ke teman-teman media. Kita tadinya mau duet tapi gagal.
Oh gitu. Apa yang menyebabkan?
Karena kita juga saling.
Support saya dengan.
Nyanyi terus di akhir.
Tahun juga akan ngeluarin.
Sesuatu yang baru lagi.
Dan kayaknya Hamish juga.
Begitu? Ya, I mean sekarang.
Aja kita mengerjakan.
Good music. Buat saya sendiri.
Untuk ke depannya saya akan lebih.
Lingkungan dan edukasi.
Dan ya harus lihat nanti.
Ada sesuatu dari kalian berdua yang.
Tentunya akan dar, kita tunggu aja.
Sekarang sudah bersama selalu dan selamanya.
Amin. Ini pertanyaan terakhir deh, ada yang
Mau Yaya sama Hamish sampaikan ke teman-teman?
Ada yang mau disampaikan?
Doanya, terus juga.
Insya Allah memuat berita yang baik-baik.
Terima kasih banyak, itu kita anggapnya.
Sebagai doa, semoga.
Bisa menikmati makan siangnya.
Habis ini? Oh iya dong, tentu.
Menikmati sajian yang sudah.
Disiapkan oleh Yaya Hamish.
Dan juga tim ya. Oke, baiklah.
Kalau begitu nampaknya ini juga sudah menjadi.
Akhir pertanyaannya terjawab.
Dikirimkan langsung ke email.
Terima kasih, tapi sebelum kita tutup acaranya,
Kita masuk sesi foto bersama.
Terlebih dahulu. Foto berempat.
Terlebih dahulu, kemudian nanti foto.
Berdua ya. Kita lihat dulu.
Lihat lurus ke depan terlebih dahulu.
Kemudian ke kiri.
Ke kiri.
Terlebih dahulu ke kiri.
Oke, sebentar. Nanti ke bawah.
Juga Mas, kiri bawah boleh.
Kiri bawah diberikan ya.
Kiri atas.
Oke.
Ke sebelah kanan.
Kanan bawah boleh.
Ya, tengah bawah boleh.
Terima kasih. Sekarang kami
Persilahkan Raisa dan
Kita mulai kanan dulu, silahkan.
Ya, sebelah kanan terlebih dahulu.
Kita kasih kesempatan kanan.
Oke, ke arah kanan bawah ya.
Dan Hamish. Oke.
Hamish ke kanan bawah.
Mohon maaf. Oke, kemudian.
Tengah bawah boleh.
Ya, tengah bah silahkan.
Ya, sebentar ya, kiri bawah dulu.
Kiri atas sekali lagi.
ini.
kiri atas sekali lagi
Ya, kita kasih pose.
Dapat fotonya. Silahkan.
Ke arah kanan terlebih dahulu.
Yang lebih cheerful boleh.
Oke, karena sebentar ya, kita mulai.
Masuk ke tengah, silahkan.
Yang tengah atas, silakan.
Tengah atas. Ya, sebentar.
Tengah atas. Oke.
Sebentar ya, yang kiri sabar dulu.
Ya, kita masuk ke
Melanjutkan makan siang bersama dengan.
Teman-teman media sekali lagi.
Untuk teman-teman yang
Mau menyimak cerita lengkap dan momen romantis.
Berikan Raisa Andriana.
Banyak terima kasih. Selamat siang dan sampai jumpa di lain kesempatan. Kami
di ayat ke depan